Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dika, bagaimana kans Garuda Muda ini untuk lolos ke babak selanjutnya?
Selamat sore Eva, kalau kita bicara kans Garuda Nusantara pada pertandingan malam hari ini melawan Uni Emirat Arab.
Tentu masih terbuka, walaupun juga di atas kertas memang bisa dikatakan berat karena lawan yang dihadapi adalah Uni Emirat Arab atau UEA.
Yang saat ini adalah pemuncak klasemen sementara grup A dengan raihan 6 poin hasil dari dua kali kemenangan.
Bahkan di kemenangan terakhir mereka melawan China Taipei, mereka sangat superior dengan skor telak 8.
Dan Indonesia mengemban misi wajib menang, tetapi hal tersebut tentu bukanlah misi mustahil.
Karena kalau kita lihat lagi dari rekor 4 kali pertemuan terakhir dengan Uni Emirat Arab di level U19.
Indonesia meraih dua kali kemenangan, satu kali hasil imbang.
Dan satu kali kalah.
Tetapi yang cukup minor adalah adanya semacam tradisi Indonesia belum pernah menang dari tim Timur Tengah selama 40 tahun terakhir di ajang U19 termasuk melawan Uni Emirat Arab.
Nah, kalau kita berbicara tentang bagaimana analisis dari Indonesia, apa saja kelemahan dan kelebihannya yang dimiliki tentu.
Tentunya Indonesia saat ini sedang dalam motivasi tinggi untuk memenangkan laga agar bisa menjaga asa untuk lolos ke babak perempat final.
Syaratnya tentu hanyalah kemenangan yang paling realistis untuk membawa Indonesia lolos ke fase berikutnya.
Karena jika hasilnya imbang nanti Indonesia masih harus menunggu hasil pertandingan dari Qatar melawan China Taipei yang digelar di jam yang sama itu pada pukul 19.00 waktu Indonesia Barat, tetapi di Stadion Pakansari.
Dan jika kalah, Indonesia juga masih harus menanti hasil dari pertandingan tersebut dan dengan syarat China Taipei menang dengan skor lebih dari 4.

Tentu hal tersebut adalah hal yang sangat sulit, maka hal yang paling realistis adalah menentukan kemenangan dari lapangan sendiri, dari pertandingan sendiri di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Kemungkinan besar Indonesia masih akan menurunkan formasi 4-2-3-1 di mana Rafli Mursalim masih akan menjadi ujung tombak, ditopang oleh Witan Sulaiman di sisi kiri dan juga Saddil Ramdani dan juga Egy Maulana Vikri yang akan menjadi playing playmaker atau striker lubang begitu di belakang Rafli Mursalim.
Kalau kita melihat lagi.
Bagaimana permainan Indonesia pada saat dikalahkan Qatar dengan skor 6-5 meskipun kalah.
Pada saat itu Indonesia bermain dengan sangat Spartan, mampu mengejar 4 gol selama 20 menit karena sampai menit ke-61 pada saat itu Indonesia masih ketinggalan dengan skor 6-1, tetapi akhirnya bisa memperkecil kedudukan menjadi.
Dan etos kerja seperti itu diharapkan masih bisa ditunjukkan oleh Todd Rivaldo Ferre dan kawan-kawan pada pertandingan malam hari ini.
Indonesia diharapkan juga bisa meminimalkan.
Minimalisasi kesalahan-kesalahan individu di lini belakang, karena seperti yang diakui oleh Indra Sjafri pada pertandingan kemarin, tampak ada kesalahan individu di lini belakang atau individual defense, bukan permasalahan organisasi defense begitu.
Karena tampak kesalahan-kesalahan tersebut terjadi di lini belakang yang seharusnya tidak perlu terjadi.
Dan untuk mengantisipasi, Indonesia juga patut mewaspadai provokasi-provokasi atau permainan mengulur-ngulur waktu dari Uni Emirat Arab yang mungkin juga akan diperagakan.
Seperti halnya Qatar pada pertandingan hari Minggu lalu. Nah, sementara itu kalau kita beralih ke Uni Emirat Arab, saat ini pelatih Ludovic Batelli juga akan menurunkan formasi 4-3-3, formasi ideal yang membawa mereka ke puncak klasemen sementara, dan tampaknya mereka punya berbagai kelebihan, di antaranya postur tubuh yang lebih tinggi, dan mereka juga memiliki kecepatan baik di lini sayap ataupun juga di lini

Bagaimana antusiasme para supporter ini untuk mendukung tim Garuda?
Ya, tampak sejak sore hari tadi sudah cukup banyak supporter tim nasional Indonesia yang datang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno dan saat ini bahkan sebagian di antara mereka sudah mulai masuk ke tribun.
Tetapi kalau dari penglihatan saya, memang tampaknya tidak seramai seperti yang bisa kita saksikan pada hari Minggu lalu.
Tetapi berapapun jumlahnya, supporter tim nasional Indonesia dipastikan akan menjadi pemain ke-12 dari Garuda.
Nusantara untuk memenangkan pertandingan malam hari ini.
Baiklah, Mahardika Utama melaporkan langsung dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta. Terima kasih.